Banjir yang menerjang Kabupaten Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Menyisakan kisah dramatis bagi para korban.
Salah satunya dialami seorang perempuan hamil yang terseret banjir sejauh ratusan meter.
Ia selamat setelah tubuhnya tersangkut di pohon.
Sari Dewi, warga desa Sepabatu, Kecamatan Tinambung, Kabupaten Polewali Mandar ini
Masih merasakan trauma atas kejadian yang baru saja menimpanya pada Jumat sore.
Perempuan berusia 33 tahun ini nyaris kehilangan nyawa setelah terseret arus banjir yang menerjang desanya.
Perempuan yang sedang hamil 5 bulan ini terseret banjir saat mencoba keluar dari rumahnya yang dikepung banjir menggunakan jerigen.
Beruntung Saridewi selamat setelah tubuhnya tersangkut di pohon.
Saridewi diketahui hanya tinggal berdua di rumahnya dengan anak yang masih kecil.
Sementara sang suami bekerja di Mamuju.
Sesaat sebelum ketinggian banjir meningkat.
Sari meminta anaknya mengungsi.
Sementara ia berusaha menyelamatkan harta benda di rumah.
Banjir setinggi 2 meter yang menghantam Desa Sepabatu terjadi akibat meluapnya Sungai Mandar.
Sungai Mandar meluap setelah di wilayah Kabupaten Polewali Mandar diguyur hujan deras selama beberapa jam.
Bencana ini mengakibatkan sejumlah rumah warga rusak.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.